Selain DKI Jakarta, peningkatan kasus COVID-19 Jawa Barat juga menjadi sorotan.
Pada 1 Juni, Indonesia melaporkan penambahan kasus baru COVID-19 sebanyak 4.824 kasus.
Jawa Barat menjadi penyumbang angka kasus positif terbanyak dengan 892 kasus.
Untuk mengetahui bagaimana informasi terkini, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Zayul Haq, di Bandung, Jawa Barat.
Zayul, selamat siang. Bagaimana perkembangan terkini kasus COVID-19 di Jawa Barat?
Terutama kita baru mendapatkan informasi tentang lockdown di Gedung Sate, apakah ada perkembangan lainnya?
Selamat siang, Elvira.
Kalau saya melihat data dari Pusat Informasi dan Koordinasi Jawa Barat atau Pikobar pada 4 Juni.
2021 pagi tadi sekitar pukul 7 lewat 30 menit waktu Indonesia Barat, data yang terkonfirmasi yang dicatat oleh aplikasi Pikobar ini.
Ada sebanyak 315.771 orang.
Tapi kalau saya lihat lagi pukul 11.30 ini ada penambahan sekitar cukup signifikan.
yakni sudah mencapai tiga ratus enam belas
316.947 kasus total kasus terkonfirmasi.
Dari jumlah sebanyak itu, Elvira, 20.258 di antaranya ini tengah dirawat di rumah sakit.
Kemudian 292.432 orang dinyatakan sembuh.
Dan 4.257 orang ini dinyatakan meninggal dunia.
Melihat data ini, artinya memang jumlah kasus COVID-19 di Provinsi Jawa Barat ini terus fluktuatif.
Atau mengalami peningkatan yang cukup signifikan.
Tapi ini tidak melulu bahwa angka tersebut valid seperti yang disampaikan oleh epidemiolog dari Universitas Griffith Australia, Diki Budiman.
Yang menyatakan bahwa di Provinsi Jawa Barat ini menjadi salah satu provinsi yang penanganan pandemi COVID-19-nya bisa dikatakan terburuk.
Pasalnya baik testing, tracing, atau treatment ini belum memenuhi standar yang
Ditetapkan oleh WHO.
Bahkan menurut Diki Budiman bahwa WHO ini telah mengeluarkan situation report yang terbaru, ada 3 provinsi di Indonesia.
Yakni Jakarta, kemudian Yogyakarta, dan Sumatera Barat yang penanganan pandemi COVID-19-nya ini bisa dibilang cukup bagus.
Lain halnya dengan Jawa Barat, baik skala testingnya ini belum sesuai dengan skala penduduk.
Dengan skala eskalasi atau besarnya kasus yang ada di Jawa Barat.
Mestinya ini menurut epidemiolog bahwa dengan lonjakan kasus yang semakin hari semakin terjadi ini.
Satgas COVID-19 di Jawa Barat mestinya harus melakukan penjangkauan ke rumah-rumah untuk melakukan 3T.
Ini sebagai upaya agar kasus-kasus yang selama ini tidak dilaporkan dapat diketemukan sehingga bisa dilakukan solusi.
Nah, berkaitan dengan adanya kasus-kasus ini tentu Jawa Barat bisa dikatakan sebagai daerah yang pada saat mudik Lebaran kemarin cukup banyak mobilitasnya.
Meski pemerintah sendiri membatasi pergerakan orang ke luar daerah Jawa Barat.
Nyatanya Elvira, mobilitas orang di dalam kota ini cukup masif.
Seperti misalnya saat menjelang Idul Fitri, pasar-pasar, kemudian pusat-pusat.
Keramaian. Taruhlah kalau di Kota Bandung ini ada pasar baru yang selalu menjadi primadona warga untuk berbelanja kebutuhan Lebaran.
Ini kemudian juga menurut epidemiolog turut menyumbang adanya lonjakan kasus COVID-19 di Jawa Barat.
Sehingga memang tak heran usai mudik selesai, kemudian perjalanan dinas kembali dibuka.
Seperti misalnya 32 orang pegawai di lingkungan pemerintah.
Kantor pemerintah Provinsi Jawa Barat di belakang saya ini yang saat ini sedang menjalani isolasi.
Dari 32 orang yang terpapar COVID-19 di Gedung Sate ini saat ini sedang menjalani isolasi di BPSDM Cimahi.
Sisanya menjalani isolasi di rumah masing-masing.
Nah, mengapa bisa terjadi ada 32 pegawai di lingkungan pemerintah Provinsi Jawa Barat?
Ini menurut Ketua Harian Satgas COVID-19 Provinsi Jawa Barat, Daud Ahmad, mengatakan bahwa awal mula dari terpaparnya 32 orang ini adalah
Berawal dari 5 orang yang sebelumnya melakukan perjalanan dinas ke Jakarta, ke salah satu kementerian.
Kemudian setelah kembali ke Bandung, ini dilakukan pemeriksaan, dites, dan akhirnya terpapar COVID.
dan setelah itu sudah menular
Dan setelah itu sudah menular ke pegawai lainnya.
Dengan demikian maka sejak Kamis 3 Juni 2021 dan rencananya akan berlangsung hingga Rabu 9 Juni.
Kantor Gedung Sate yang di belakang saya ini masih ditutup sementara untuk umum.
Dan dengan demikian dampak dari penutupan ini, Elvira, maka Setda Jabar melalui surat edaran nomor 097 garing KS.01 garing UM tentang penyesuaian sistem.
Pengumpulan massa lebih dari 5 orang ataupun diminta untuk melakukan kegiatan secara daring.
Kemudian juga setiap unit kerja ini maksimal hanya masuk ke Gedung Sate ini maksimal 25%.
Artinya 75% masing-masing.
Dari unit kerja itu bekerja dari rumah.
Kemudian pegawai yang usianya di atas 50 tahun, kemudian sedang menyusui, termasuk ibu hamil dan yang memiliki riwayat penyakit.
Ini juga disarankan untuk bekerja dari rumah.
Nah, tidak hanya di dalam kantor Gedung Sate, penutupan juga dilakukan di area museum, kantin, area publik lainnya, termasuk juga Masjid, Elvira.
Nah, meski mereka atau para pegawai belajar di rumah, tapi tetap.
Diminta untuk melaporkan kinerjanya di rumah.
Tetapi memang meski ini rencananya akan berlangsung sampai 9 Juni mendatang, tidak menutup kemungkinan bisa diperpanjang jika kasus COVID-19 di Jawa Barat khususnya di Gedung Sate ini belum bisa mereda.
Oke, baik. Artinya kewaspadaan masih harus terus ditingkatkan.
Zayul Haq, terima kasih informasi Anda langsung dari Bandung, Jawa Barat.